Agus, seorang sopir truk di Kabupaten Anambas, Kepulauan Riau.
Memperlihatkan rekaman video saat ia dimintai uang oleh polisi.
Di pelabuhan penyeberangan Roro Desa Mata.
Agus menolak memberikan uang sebesar Rp500.000.
Lantaran semua surat sudah lengkap.
Ia juga sudah membayar biaya yang seharusnya dibayarkan.
Peristiwa ini terjadi pada 15 Agustus lalu.
Agus mengaku truknya sempat ditahan selama 2 jam.
Belum jelas juga itu ruangan apa, tapi memang saya dibawa di dalam ruangan.
Itu dua polisi bang ya.
Ya, itu dua orang polisi.
Terus ada juga duit, istilah uang yang terekam di video itu.
Benar, Pak? Ya, betul memang ada. Memang ada duit itu terekam dari itu.
Nah, dari situ kan duit itu gini.
Itu duit memang.
Dari abang atau orang lain?
Dari kita duit itu.
Oh, udah Bang kasih gitu?
Nah, jadi karena kurangnya duit itu nggak mau diterima, kita ambil balik.
Berapa kurangnya? Di situ ada berapa? Di situ duit itu.
Jadi untuk surat mobil, jadi mereka kan nggak terima, kurang duit surat jalan ini.
Maka kita bilang kalau memang apa.
Akhirnya dapat diberangkatkan menggunakan kapal Roro setelah dibantu TNI dari Koramil setempat.
CNN Indonesia telah.
Meminta konfirmasi kepada pihak Polres Anambas.
Namun hingga Senin 22 Agustus 2022 belum ada keterangan resmi.
Dari Jawa Timur, Kepolisian Daerah Jawa Timur membenarkan bidang Propam Polda Jawa Timur.
Mengamankan Kapolsek Sukodono Sidoarjo berinisial KT.
Bersama dua anggotanya berpangkat Aibtu.
Masing-masing berinisial YHP dan BS.
Lantaran positif mengonsumsi narkoba jenis sabu.
Saat dilakukan tes urin di Mapolsek Sukodono pada Selasa dini hari.
Selain mengamankan tiga anggota polisi di Sukodono tersebut.
Didapati beberapa barang bukti sedotan dan korek api bekas pakai narkoba.
Masih didalami. Masih diperiksa.
Jadi kemarin Pak Kapolda melakukan instruksi kepada Kabid Propam.
Untuk melakukan kegiatan penegakan disiplin ya, terhadap seluruh anggota.
Kebetulan pada hari kemarin mendapat informasi dari masyarakat bahwa.
Ada salah satu Kapolsek di wilayah Sidoarjo diduga terindikasi menggunakan narkotika jenis sabu.
Kemudian tadi pagi sekitar pukul
Dari hasil tes urin dinyatakan positif mengonsumsi narkoba jenis sabu.
Selain itu, anggota Bidpropam Polda Jatim juga menemukan barang bukti sedotan plastik.
Dan korek api bekas pakai narkoba di Mapolsek.
Saat ini Kapolsek Sukodono dan dua anggotanya masih menjalani pemeriksaan di Bidpropam Polda Jatim.
Tim Liputan CNN Indonesia.